ini apaan lu anjing
Astagfirullahaladzim. Weh.
Inilah detik-detik saat ponsel milik Luna Diana.
Seorang vlogger wanita dijambret di Jalan Raya Panongan,
Kabupaten Tangerang, Banten pada 22 Agustus lalu.
Korban yang tersesat saat membuat konten terlihat.
Mengeluarkan ponselnya untuk membuka peta digital.
Namun, tiba-tiba ponselnya dirampas seseorang.
Korban sempat mengejar, namun tersangka yang memacu sepeda motor.
Dengan kecepatan tinggi menghilang di pertigaan jalan.
Korban pun melapor ke Polsek Panongan.
Pelakunya kan dua orang, apalagi kan saya sendiri kan cewek gitu kan.
Kalau memang kerja juga takutnya ntar saya diapa-apain lagi kan.
Dibacok atau apa ya udah.
Pas setelah saya kejar setengah jalan.
Tiba-tiba tuh udah nggak ada pelakunya.
Berbekal rekaman video dari korban,
Unit Reskrim Polsek Panongan Selasa malam menangkap
Satu dari dua tersangka jambret ponsel milik vlogger wanita ini.
Dari hasil pemeriksaan diketahui,
Tersangka sudah melakukan aksinya sejak 2019 lalu.
Dan sudah 9 kali menjamret ponsel milik warga.
Di kawasan Panongan dan Legok, Tangerang.
Di Lombok Barat, Nusa Tenggara Barat,
Berhasil menangkap seorang pencuri 3 unit komputer sekolah.
Tersangka yang mencuri pada akhir Agustus lalu.
Mengaku bekerja sendiri saat naik dan membobol plafon.
Setiap melakukan aksinya,
Tersangka meninggalkan surat permohonan maaf.
Dan berjanji akan kembali melakukan aksinya.
Tersangka juga menuliskan kebenciannya terhadap kondisi COVID-19.
Mengait-ngaitkan yang kami artikan pesan tertulis ini.
kalau pelaku ini menjadikan
Pelaku ini menjalankan aksinya karena situasi pandemi yang
Meski tersangka sempat meminta maaf dalam surat yang ditinggalkannya.
Polisi tetap melakukan proses hukum terhadapnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.